Eh, tunggu, tunggu. Ini.
Gue ke sini ngasih kolak itu gratis kok.
Ya, jangan dong.
Mas Pur kan butuh makanan buat berbuka juga.
Iya deh, lebay banget.
Makasih, Mas Pur.
Cendol manis dingin.
Bentar ya, Kang. Bang Kasman.
Bang Deddy ada di pangkalan kaki lima.
Waduh, tadi gua ke sana sih belum ada, Mot.
Yaudah deh, makasih ya, Bang.
Tisna, Bang Ojak.
Siap-siap buka puasa.
Mau diantar, Mot?
Gak usah, Kang.
Gue jalan kaki aja.
Saya jodohin sama si Pur.
Kemarin lu mau jodohin Pur sama si Laras.
Sekarang apa sama Tika?
Namanya juga usaha atuh, Jak.
Biar si Pur cepet menikah.
Udah dah, terserah lo aja.
Kok udah jatuh diambil lagi, Pok?
Belum 5 menit.
Apaan yang belum 5 menit?
Kalau udah jatuh dibuang, Tat.
Jangan dimasukin lagi dalam toples.
ini juga mau tati buang mak
Motornya yang mana?
Ini, Pak, yang hijau.
Masih kuat nggak?
Masih kuat, masih bisa ngebut.
Dulu motor ini pernah dipakai balapan, Pak.
Sama bapaknya dia.
Saya nggak percaya.
Ih, kalau Bapak nggak percaya,
Dijamin Bapak bakalan percaya.
Udah, Pak, tenang aja, masih bisa kok.
Udah habis toh, Mbak?
Kok nggak ada?
Kok nggak dibawa ke sini?
Kok nanyain kue?
Saya kan cuma nanya, bukan mau makan.
masih gua selesai
Ini udah paling ngebut, Pak.
Kalau begini mah kayak jalan kaki.
Ini rumah saya.
Udah pas 10 toples semuanya ya.
Sisanya tadi masukin toples juga, Mak.
Biar Yanti sama Surti misahin dulu buat dia.
Buat saya sama Mbak Surti.
Kok Mbak Yanti ngeduluin?
Jadi kan gak ganggu kue bagian emak sama Potati.
Ya, udah gak apa-apa kalau udah pisahin buat lo, Yan.
Udah tahu belum bukanya pakai apa?
Belum tahu, Kak.
Aku udah tahu dong.
Buka puasanya pakai apa?
Emang kakak mau buka apa?
Yuk temenin cari kolak.
Lo belum narik, Tis?
Dari tadi kamu pergi.
Saya belum ada penumpang, Jak.
Emang kalau jam segini, Tis, lagi sepi-sepinya.
Masih pada di jalan kali.
Jak, jam segini mah.
Iya, tungguin aja.
Jak, kamu ke mana?
Kolaknya.
Habis.
Cuman udah pesanan orang.
cuman udah pesenan orang
Kolak biji salak aja.
Gak mau apa.
Besok aja ya.
Orang saya maunya sekarang, bukan besok.
Besok.
Kalau udah selesai, Surti pamit pulang ya, Mak.
Mbak Surti udah misahin kuenya.
Makasih banyak ya.
Mbak Yanti nggak ikut pulang?
Kalau udah boleh juga saya pulang, Pok.
Ntar dulu, lo bantuin emak bikin makanan buat buka puasa ya.
Tuh kan, belum boleh, Pok.
Laras dari mana?
Habis beli kolak.
Tapi masih mau kolaknya?
Mau aku cariin?
Iya, untung aja gua kagak kasih laras.
Laras mau beli kolak.
Kehabisan, kagak jadi.
Berdua dia sama saudaranya.
Kenapa Pak Haji nggak kasih kolak yang buat saya?
Iya, ini pesenan lu.
Tadi nyari kolak tapi nggak ada.
Gimana kalau kolaknya diganti sama bubur kacang hijau?
Tapi kamu mau beli di mana?
Kalau mau sih di kaki lima.
Yaudah gak apa-apa deh, cepetan.
Aku kan nggak mesen ojek.
Kok bisa tahu?
Gue ke sini ngasih kolak itu gratis kok.
Ya, jangan dong.
Mas Pur kan butuh makanan buat berbuka juga.
Makasih, Mas Pur.
Bentar ya, Kang.
Bang Deddy ada di pangkalan kaki lima.
Waduh, tadi gua ke sana sih belum.
yaudah deh makasih ya bang